Tahu, Prabu Siliwangi sangat memperdulikan rakyatnya.
Cuma kalian saja yang buta dengan kekuasaan.
Kukira kau bernyali besar, berani menghalangi langkah kami.
Sekarang menyerahlah sebelum terlambat.
Tapi tidak untuk malam ini.
Bergabung dengan kalian.
Kanda Prabu, maafkan aku.
Aku benar-benar menyesal.
Aku begitu gelap mata.
Aku iri pada Yunda Subanglarang yang memiliki putra dan putri.
Yang begitu membanggakan.
Alhamdulillah kamu sudah kembali dengan selamat, Rai.
Aku sangat bersyukur.
Rai, kenapa kamu terdiam?
Benarkah Yunda tidak membenciku?
Tidak, aku tidak pernah membencimu, Rai.
Rai, aku sangat senang kamu sudah kembali.
Karena aku takut nenek jahat itu mencelakaimu.
Terakhir kali yang aku tahu.
Kamu sedang dalam bahaya.
Aku benar-benar manusia yang tidak berbudi.
Yunda sudah begitu baik padaku.
Bahkan di saat aku jahat.
Yunda tetap berbuat baik padaku.
Maafkan aku, Yunda.
Rai, aku sudah melupakannya.
Manusia itu pasti akan memiliki salah dan juga hilaf.
Rai, manusia yang baik itu.
Bukan manusia yang tidak memiliki dosa.
Manusia yang baik itu.
Manusia yang memiliki kesalahan.
Tapi bisa memperbaikinya.
Dan menjadi orang yang lebih baik lagi dari hari ke hari.
Meskipun Ibunda Ratu Subanglarang.
Sudah memaafkan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Tapi masalah ini tidak lantas selesai begitu saja, Ayahanda.
ibu naratu subanglarang

Aku

Aku.

Memaafkan adalah hal yang utama.
Rasulullah junjungan kita mengajarkan untuk saling memaafkan.
Ini bukan hanya sekedar masalah maaf memaafkan saja.
Tapi ini tentang masalah yang besar.
Jika masalah ini cukup selesai hanya dengan maaf saja.
Maka akan membuat orang-orang memandang ringan.
Atas perbuatan dosa memfitnah.
Dan merencanakan pembunuhan ibunda.
Nimas Rara Santang.
Benar yang dikatakan Nimas.
Aku siap menerima hukuman atas kesalahanku.
Yunda sudah begitu baik padaku.
Dan itu semua lebih dari cukup.
Kanda Prabu, aku mohon.
Kanda Prabu akan menghukumku dengan seadil.
Seadil-adilnya.
Dinda Kentring Manik.
Hukum memang harus ditegakkan.
Pajajaran dalam keadaan genting.
Dan masalah ini.
Akan Kanda selesaikan.
Di saat peperangan usai.
Sini.
Untuk mengantarkan nyawa.
Nanti kalian tahu sendiri.
Siapa yang dilantik menjadi Raja Pajajaran?
Prabu Siliwangi adalah Raja Pajajaran.
Lihat saja.
Ah!
saya mengulangi masalahmu
Aku akan menang.
Aku bisa saja tidak turun tangan, tapi.
Aku melihat sukma-sukma yang
Kekuatanku. Tuan.
Tuan, Tuan seperti.

Kalian jangan percaya omong kosong mereka. Kau jangan ikut campur urusan.
Belum capek kamu menghalangi langkah kami? Selama kalian mengganggu Pajajaran, kalian akan
Berhadapan denganku. Jilat! Mau-maunya kamu membela pemimpin yang tidak peduli sama rakyatnya.
Kalian semua harus tahu, Prabu Siliwangi.
Sangat memperdulikan rakyatnya. Cuma kalian saja yang buta dengan kekuasaan.
Kukira kau bernyali besar, berani menghalangi langkah kami. Sekarang menyerahlah sebelum terlambat.